Pada seneng kalau lihat kamu.
Enggak, kalau saya pengangguran saya ngikut bapak saya terus.
Di salah satu media itu saya dikatain apa?
Anak haram toh, karena nggak pernah ikut kampanye.
Orang sibuk, orang punya pekerjaan.
Saya kenalkan satu persatu.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.